Seiring ibadah haji tahunan umat muslim dari penjuru dunia.
Puluhan perajin Saudi bekerja keras khusus untuk menyiapkan kiswah.
Atau ikon kain bersulam yang biasanya menutupi Ka'bah.
Kiswah adalah kain tenun yang terbuat dari sutra dan katun.
Biasanya kiswah dihias dengan ayat-ayat Al-Quran.
Setiap tahunnya, pemerintah Saudi selalu menyiapkan kiswah baru.
Untuk ditempatkan di Ka'bah yang berada tepat di tengah Masjidil Haram.
Para perajin kiswah yang berusia 40 hingga 50 tahun.
Dan telah bekerja sepanjang hidupnya di pabrik.
Di distrik Om Al-Jud akan segera pensiun.
Dan generasi baru dilatih untuk melakukan perdagangan dan membuat kiswah.
Muhammad bin Abdullah Bajuda, selaku manajer di sebuah pabrik kiswah.
Menyatakan bahan baku sutra berasal dari Italia.
Sedangkan benang perak dan berlapis emas berasal dari Jerman.
Namun kiswah disulam dan dijahit bersama di Arab Saudi.
Dan dibiayai oleh Kerajaan Arab Saudi.
Dengan biaya mencapai 6 juta dolar atau setara 78 miliar rupiah setiap tahunnya.
Semua para perajin kiswah adalah warga asli negara Saudi.
جميع المواد الخام بالنسبة للحرير يأتي من إيطاليا.
tapi bahan berasal dari jerman datang dari jerman
يستهلك الثوب الواحد حوالي 120 كيلو جرام من الذهب و100 كيلو.
من الفضة. أما الحرير فيستهلك 670 كيلو جرام من الحرير. شو التكلفة تقريبا ما بينه وبين؟ ما بينه وبين التكلفة حوالي.
Ka'bah merupakan titik fokus haji.
Di mana sekitar 2 juta peziarah melakukan tawaf setiap tahunnya.
Pentingnya Ka'bah menjelaskan begitu banyak usaha.
Yang dilakukan dalam pembuatan kain penutup Ka'bah tersebut.
انتقاء الماء وتصفيته، أول قسم التحلية، ثم قسم المختبر، ثم قسم المصبغة، ثم قسم الآلي، ثم قسم اليدوي، ثم قسم تجميع الثوب. هذا اسم الأقسام يمر عليها الثوب كاملا. Pada.
Akhir haji, kain kiswah akan dipotong-potong dan didistribusikan.
Distribusikan untuk para pejabat dan organisasi keagamaan. Para
Penerima potongan kiswah menganggap bahwa
Pen tersebut sebagai pusaka. Bagi para perajin.
Kiswah, meski kiswah tahun ini telah selesai di.
Tenun, maka para pekerja akan memulai membuat.
Kain kiswah baru untuk tahun.
Berikutnya. هذه القطعة مقاسها 240.
سنتي، ويشتغلوا عليها اثنين من الزملاء مسمى وظيفتهم.
مطرز تاخذ منا وقت 60 يوم.